Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Surat Al-Fatihah disebut merupakan surat yang paling mulia.
Dan mendapat julukan sebagai Ummul Quran.
Setiap hari bagi seorang muslim.
Kita juga minimal membacanya 17 kali dalam sholat wajib.
Al-Fatihah juga menjadi penentu syarat sahnya salat kita.
Nah, hari ini kita akan bedah terkait keutamaan surat Al-Fatihah.
Tentu saja bersama gurunda kita semua.
Sehat hari ini.
Wah, membahas Al-Fatihah sehat insya Allah.
Insya Allah ya.
Ini saya juga penasaran.
Karena biasanya kita baca tapi kadang kita juga kurang paham.
Sebenarnya apa rahasia di balik ini semua?
Dan saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Al-Fatihah itu surah yang memiliki keistimewaan.
Bukti dari keistimewaannya.
Dia disebutkan secara tersendiri.
Berdampingan dengan Al-Quran.
Ketika Allah berfirman.
Dan sudah saya turunkan, saya berikan, saya wahyukan kepadamu Nabi Muhammad.
Tujuh ayat yang membentuk satu surah.
Al-Masani yang dibaca berulang-ulang.
Ini kan berarti menyebutkan Al-Fatihah secara khusus.
Padahal Al-Fatihah itu bagian dari Al-Quran.
Itu berarti Al-Fatihah ini memiliki keistimewaan.
Nah, di sinilah keistimewaan Al-Quran.
Dia memiliki begitu banyak nama.
Nama Al-Kafiyah. Al-Kafiyah.
Al-Kafiyah yang mencukupi.
Kalau mau ngapa-ngapain baca saja Al-Fatihah.
Maka dicukupkan oleh Allah.
Asyafiyah yang memberikan kesembuhan.
Tetapi ada tiga nama yang terkenal.
Yang diberikan oleh Rasulullah.
Dan disebut oleh semua ulama sahabat.
Yang pertama adalah Al-Fatihah.
Yang kedua adalah Ummul Quran atau Ummul Kitab.
Kemudian yang ketiga.
Ini adalah nama.
Yang paling populer disebutkan di dalam Al-Quran itu sendiri.
Dan juga disebutkan dalam banyak hadis Nabi.
Masing-masing itu punya keistimewaan.
Yang pertama dia disebut Al-Fatihah.
Fatihah itu dalam bahasa Arab dari kata-kata fataha.
Menyingkirkan sesuatu yang kita mau masuk ke dalamnya.
Kayak kita mau masuk ruangan.
Kan ada pintu.
Maka saya perlu membuka pintu untuk masuk.
Maka biasanya yang pertama kali masuk itulah yang membuka.

itulah rahasia al fatihah
Disebut sebagai Al-Fatihah.
Karena dia menjadi pembuka Al-Quran.
Dia disebut Fatihatul Kitab.
Karena semua Alkitab, Mushaf ini.
Di mana pun Mila beli.
Itu pasti halaman pertamanya adalah surah Al-Fatihah.
Dia disebut Fatihatul Quran.
Karena kita di dalam sholat.
Itu harus membaca Al-Quran.
Tetapi yang pertama kali dibaca.
Harus surah Al-Fatihah.
di dalam al quran
Dia jauh lebih banyak dari Al-Fatihah.
Tetapi tidak boleh dibaca.
Itu rahasia disebut Fatihatul Quran.
Dia disebut Ummul Quran.
Atau Ummul Kitab.
Ummun itu kan ibu.
Asal dari segalanya.
Dia harus ada sebelum anak-anaknya.
Ketika kita buka Al-Quran.
Yang pertama kali apa?
Jadi dia berfungsi sebagai ibu.
Yang nanti ibu ini.
Akan melahirkan anak yang beragam.
Ada yang laki, ada yang perempuan.
Yang laki saja casingnya beda-beda.
Yang perempuan sifatnya bisa jadi beda-beda.
Nanti rinciannya itu ada di Al-Baqarah.
Rinciannya ada di Al-Imran.
Kenapa bisa demikian?
Karena semua tema yang ada di dalam Al-Quran.
Itu sebetulnya kembali kepada tiga tema besar.
Yang dirangkum.
rinciannya itu sebetulnya kembali kepada tiga tema
Apa itu? Al-Quran.
Itu kan pasti menjelaskan.
Sesuatu yang berkaitan.
Dengan Allah. Kemudian.
Segala sesuatu.
Yang menjadi urusan.
Apa pun.
Yang menghidupkan hubungan antara Allah.
Dengan makhluk. Surah.
Ayat pertamanya berarti bismillah.
Ini adalah semua yang berkaitan dengan Allah.
Semua nama Allah.
Itu pasti akan bermuara ke sini.
Kemudian apa yang menjadi urusan manusia.
Yang menjadi urusan manusia itu.
Saya harus dapat bimbingan ke jalan yang lurus.
Supaya saya bersama dengan orang yang mendapatkan nikmat dari Allah.
Berupa taufik dan hidayah ke surga.
Bukan jalan orang-orang yang dimurkai oleh Allah.
Nah, di tengah-tengah itu.
Ada yang menyambungkan kan?
Antara relasi saya dengan Allah.
Ini kan inti Al-Quran.
Nah, itu ada di dalam Al-Fatihah.
Maka dia disebut sebagai.
Karena semua ayat yang ada di Al-Baqarah.
Itu tidak keluar dari.
Membicarakan sifat dan karakter ketuhanan.
Apa yang menjadi urusan makhluk.
Lalu bagaimana hubungan antara makhluk.
Nah, itu yang menyebabkan Al-Fatihah.
Dahsyat sekali. Dahsyat sekali.
Banyak nama juga ya.
Dia disebut juga as-sab'ul.
Sab'un itu 7 ayat.
Rokaat pertama baca apa?
Kalau sholatnya 3 rokaat.
Bahkan di rokaat ketiga dan keempat.
Anda tidak perlu membaca surah lain.
Cukup membaca Al-Fatihah.
Tidak ada yang salah.
Tiga orang mau melakukan apa pun.
Karena itu sesuai dengan tuntutan namanya.
Bahwa dia tujuh yang dibaca berulang kali.
Berulang kali dalam sholat.
Berulang kali dalam hidup.
Sholawat kepada Nabi.
Tidak kurang bagusnya.
Makanya itu kita sering.
Apalagi dalam konteks bermasyarakat.
Biasanya kalau punya rumah baru.
Misalnya untuk kirim doa gitu. Itu tadi ya, itu.
Seandainya gapai kemuliaan.
Saya minta Mila untuk membaca Al-Fatihah.
Sesuai dengan tuntunan agama.
Anda tidak perlu bertanya.
Apakah Nabi melakukan itu semua?
Apakah Nabi melarang itu semua?
Ketika kita memahami agama.
Itu tidak harus sebatas apa yang dilakukan oleh Nabi.
Tapi apa yang diucapkan oleh Nabi?
Dari bahasa Arab yang digunakan oleh Al-Quran.
Dari dialektika hukum.
Yang kita pahami dalam Al-Quran.
Itu sudah cukup.
Untuk Quran itu menjadi hidayah.
Lentera hati kita semua.
Memandu semua yang kita kerjakan.
Dengan diawali membaca.
Surah yang sangat agung ini.
Membahas sedikit-sedikit terkait dengan ayatnya. Saya kemudian menyadari bahwa sebenarnya kalau kita paham betul makna atau rahasia dari ayat-ayat dari surat Al-Fatihah ini, minimal aja dalam sholat, itu bisa sangat membantu kita untuk khusyuk. Oh, luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Ayat-ayat Al-Fatihah itu kalau dipahami secara benar, itu mengandung isyarat dan inspirasi yang luar biasa. Misalnya, hamdalah. Sederhana kan? Iya. Alhamdulillahi. Alnya di situ dikatakan alil istighraq, maka harus diartikan segala puji. Alhamdulillah itu pujian. Pujian itu kan artinya satu ucapan, ya, satu kata yang bernilai pujian saya ucapkan kepada orang lain atas perilaku, sifatnya, sekali.
pak birsa jangan kemana mana
Mengucapkan dua kata ini, itu sudah dikatakan mengucapkan hamdalah. Pujian kepada Allah yang maha segala-galanya. Mila bayangkan, kalau bertemu dengan orang yang begitu sempurna, orang yang memiliki jabatan tinggi,
Melahirkan kemunafikan dan keangkuhan. Mila, boleh jadi pujian itu menghancurkan orang. Maka dulu guru saya itu ngomong, kalau kamu kelak dipuji orang, jangan kau nikmati pujian itu. Kau belokkan arah pembicaraan itu agar orang tadi tidak memuji.
Memuji engkau di hadapanmu. Karena pujian yang berlebihan disampaikan di depan orangnya itu.
Akan melahirkan keangkuhan buat yang dipuji dan kemunafikan untuk yang memuji. Allah yang
Maha segala-galanya, cukup dengan kata yang sederhana, Alhamdulillah. Sangat simpel. Sangat simpel. Al-Fatihah.
Itu selalu simpel. Tapi kalau Anda berhasil memaknainya, itu akan melahirkan sesuatu yang
Luar biasa. Misalnya di Al-Fatihah itu ada firman Allah yang bunyinya Malik Yaumiddin. Bisa dibaca.
Panjang dan bisa dibaca pendek. Malik Yaumiddin dan Malik Yaumiddin. Dia bisa diartikan Malik.
Pemilik dan dia bisa diartikan sebagai malik penguasa. Allah itu penguasa dan pemilik. Ini.
Kesempurnaan. Karena penguasa boleh jadi belum tentu memiliki.
Dan orang yang memiliki belum tentu menjadi penguasa. Tapi Allah ini maha segala-galanya.
Kapan? Pada yaumaddin. Pada hari di mana kamu akan dimintakan pertanggungjawaban. Kenapa yang disebut
Harus itu. Padahal semua hari kan logikanya punya Allah begitu Pak Kiai. Iya, agar orang tuh Mila.
Jangan cuma ingat hari Senin, jangan cuma ingat hari Selasa, jangan cuma ingat hari Raya, jangan.
Cuma ingat hari libur, jangan cuma ingat hari pernikahan dan hari ulang tahun. Dan hari gajian. Dan hari gajian. Tapi ada hari ad-din. Ad-din itu agama seakar dengan dainun. Dain itu hutang.
Hutang, hutang itu menggambarkan hubungan yang satu lebih tinggi daripada yang satunya. Yang memberikan.
Lebih tinggi. Yang punya hutang selalu merasa rendah. Eh, ada hari loh, nanti ada yang maha tinggi. Dan engkau
Akan menjadi orang yang maha rendah sehebat apa pun yang kau miliki ketika berhadapan dengan Allah. Kata-kata.
Maliki Yaumiddin mengingatkan kita bahwa ada hari bukan Senin, bukan Selasa, bukan ulang tahun, bukan pernikahan.
Bukan hari raya, tapi itu adalah hari kiamat. Sehingga ketika kita ingat ada hari kiamat, itu memberikan.
Makna yang luar biasa. Bahwa hidup itu bukan sekedar di sini sekarang, tapi di sana dan di masa.
Yang akan datang. Bayangkan Mila, kalau orang mau melakukan hal yang
Negatif. Tapi sebelumnya sholat. Maliki yaumiddin. Dia mau selingkuh nggak jadi. Kenapa? Karena ingat.
Ada yaumaddin. Jadi kalau ada laki atau perempuan yang suka lirik kanan kiri itu mungkin Fatihahnya.
Nggak khusyuk. Iya. Kalau Fatihahnya khusyuk, dia pasti takut kan karena ada hari kiamat. Oke. Ini saya sampai berkaca-kaca karena Masya Allah dahsyat sekali ya Pak Kiai ya. Kalau kita udah ada lagi satu lagi.
Kan pemilik hari pembalasan. Hanya kepada Engkaulah kami menyembah dan kepada Engkaulah kami meminta pertolongan. Itu kan juga kalau kita breakdown juga kayak Itu Penghambaan yang sejatinya penghambaan. dahsyat sekali. Mila. Itu kalau kita Bicara di
dalam agama misalnya ya ayat rap minha surah al fatihah dari awal sampai sebelum ia ke itu menggunakan kata persona orang ketiga karena misalnya bismillah dengan nama allah ar rohman diyaa allah
Dari awal sampai sebelum iyaka itu menggunakan kata persona orang ketiga.
bismillah dengan nama allah ar rohman diyaa allah abr yahya rena dan bismillah dengan nama allah a w
Ar-Rahman, dia Allah yang Maha Rahman.
Tapi begitu iyaka, ini dalam ilmu balaghah namanya khitob.
Iyaka hanya kepadamu.
Kalau beribadah, hadirkan Allah.
Seolah-olah engkau sedang menghadap Allah.
Kalau engkau tidak bisa melihat Allah.
Yakin Allah akan melihat kita.
Oleh karena itu, pantaskah kita ketika sholat.
Kan gitu kan?
Kenapa? Karena kita tidak menghadirkan Allah.
Pantaskah kalau kita memberi makanan sisa?
Kepada anak yatim.
Ingat loh, sebelum makanan itu sampai ke anak yatim.
Makanan itu sampai kepada Allah.
Apa kau persembahkan hanya bekas makananmu?
Saat buah itu sudah tidak lagi mengandung selera.
Kamu baru berikan kepada orang.
Tidak bergema di dalam hati.
Ketika engkau tahu ada ART di rumahmu.
Siapa yang mau menjadi seperti itu?
Tetapi ketika dia berusaha mencari nafkah untuk keluarganya.
Menjaga kehormatan keluarganya.
Ingat loh, mukmin itu bersaudara.
Hidup itu ada yang kaya dan ada yang miskin.
Supaya yang kaya itu memberi kepada yang miskin.
Dan yang miskin itu hormat berterima kasih.

Memberikan gaji upahan ini.
Itu adalah perintahmu.
Pantaskah perintah itu diundur-undur?
Dengan uang yang boleh jadi.
Sudah tidak layak untuk dia terima.
Itulah di antara maknanya.
Mengapa kita di Indonesia?
Kalau sedekah itu nyari uang baru.
Mengapa kita membedakan pakaian ketika sholat di luar sholat?
Itu adalah bagian dari.
Masya Allah, dahsyat sekali.
Dahsyat sekali Al-Fatihah.
Kita lanjut lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Dahsyatnya Surat Al-Fatihah.
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang masuk ke Gapai Kemuliaan, kita akan simak bersama. Mari.
Assalamualaikum, izin bertanya Kiai.
Saya pernah membaca bahwa surat Al-Fatihah ini bisa memberikan penyembuhan dan juga perlindungan.
Dari jin, serangan sihir, maupun dari gigitan hewan berbahaya.
Nah, apakah itu benar ya, Kiai?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Mbak Nadia, Pak Kiai.
Apakah betul Al-Fatihah ini bisa menyembuhkan?
Saya tidak ingin menjawab langsung.
Al-Quran itu adalah firman Allah.
Dia yang maha baik.
Maka Al-Quran itu dibaca untuk apa pun.
Terkait dengan kebaikan.
Tetapi yang menjadi kunci adalah.
Bahwa ketika kita membaca Al-Quran.
Kita niatkan yang baik seperti tadi untuk kesembuhan.
Itu harus dengan keimanan.
Logikanya begini loh.
Kalau sakit nih.
Bertemu dengan dokter.
Yang kita merasa nyaman.
Itu udah separuh sembuh.
Tapi kalau nggak nyaman.
Kita tambah sakit kadang-kadang.
tidak yakin gitu ya
tidak yakin gitu ya
Yakin.
Karena itu yakinlah.
Dalam artian begini.
Yang menyembuhkan itu semua Allah.
Kalau saya boleh disebut merek.
Nama obat sakit kepala.
Atau bodrek zaman saya kecil dan bodreksin.
Hukum yang Allah buat.
Panas, dingin, hujan, mendung, dan sebagainya.
Kalau Anda mau sembuh.
Maka Anda berobat.
Kalau Anda berobat dengan sesuatu yang berbentuk materi.
Apalagi yang bersifat.
Ya Allah, saya pusing.
Pahala yang saya dapatkan.
Ketenangan dan kebahagiaan melantunkan firmanmu itu.
Sihir tidak masuk ya Allah.
Apa yang ada di dalam tubuh itu keluar dan sehat.
Itu tidak ada yang salah.
Bahkan Rasulullah itu sering sekali dahulu.
Membaca surah Al-Fatihah.
Bahkan ada yang ditulis.
Kemudian dimasukkan ke dalam air.
Pertanyaannya, kenapa dimasukkan ke dalam air kemudian kita minum?
Seakan-akan di situ ada bekas dari surah Al-Fatihah.
Firman Allah yang masuk ke dalam mulut orang tadi.
Dan masuk ke dalam tubuhnya.
Bayangkan seperti apa tubuh kita kalau di dalamnya ada Al-Fatihah.
Tubuh kita ada jantung, maka kita bisa hidup.
Ada paru-paru kita bisa bernapas.
Bagaimana kalau di situ ada firman Allah?
Jadi tidak ada yang salah.
Silahkan, tapi ingat.
Jangan suka ngomongin orang, kemudian berdoa.
Jangan ada keraguan tentang kekuasaan Allah.
Insya Allah akan mendatangkan.
Apa yang menjadi rahmat Allah kepada kita.
Jadi bukan di Al-Fatihahnya sebenarnya.
Tapi bagaimana kemudian keyakinan kita terhadap.
Keyakinan kita kepada Allah.
Dulu guru saya itu pernah bercanda tapi bermakna sekali.
Jadi ada orang anak kecil itu jalan di satu tempat yang kata orang sekarang itu angker.
Kemudian muncul makhluk halus.
Anak kecil ini nggak bisa baca doa apa pun.
Kecuali doa makan.
Allahumma barik lana fima rozaqtana.
Pada satu masa itu makhluk halusnya kabur.
Karena itu kan doa mau makan.
Seakan-akan anak itu akan menelan makhluk halus itu.
Boleh jadi dianggap remeh.
Tetapi kalau saya selalu melihat cerita guru-guru saya.
Dari aspek yang positif.
Betapa keyakinan kepada Allah.
Betapa kepasrahan kepada Allah.
Membaca apa-apa yang diajarkan.
Oleh para nabi, oleh para ulama.
Dalam konteks berdoa meminta kepada Allah.
Itu kalau dilakukan dengan baik dan benar.
Akan mendatangkan manfaat.
Pak Kiai, ini yang juga menjadi apa ya, saya bisa bilang closing statement.
Pak Kiai, bagaimana kemudian kita sebagai seorang muslim
Kita ini membaca minimal 17 kali dalam sholat.
Tapi kebanyakan dari kita tuh lalai gitu kan.
Bagaimana untuk bisa fokus?
Salah satunya mungkin dengan mentadaburi.
Mentadaburi isi Al-Fatihah.
Kemudian seperti namanya Ummul Kitab.
Itu adalah ibu.
Yang kita tidak pernah bosan menatapnya.
Kita selalu yakin ada kasih sayang.
Yang tanpa batas.
Maka perlakukanlah Al-Fatihah seperti ibu kita.
Selalu kita rindukan.
Selalu kita harapkan rahmat dan kedamaiannya.
Maka sering-seringlah membaca Al-Fatihah.
Bukan saja dibaca sekedar dibaca.
Iya, bukan saya bilang kalau surah lain Anda tidak paham, tidak apa-apa.
Ya harus paham juga.
Kalaupun yang lain tidak bisa Anda pahami secara luas.
Minimal pada surah Al-Fatihah.
Anda memiliki pengetahuan yang cukup dalam.
Agar surah itu menjadi pembuka hidayah.
Dan rahmat Allah ke dalam jiwa kita semua.
Menjadi panduan kita juga ya Pak.
Pak Kiai, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program.
Terima kasih jazakallah khair atas ilmunya.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menjadi bekal.
Untuk kita semua menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahman dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.